Bapak yang urus.
Ling, nanti katong dua usul katong iko bagoyang balon.
Kamu aja deh yang usul ya, biar panitia boleh ikut lombanya.
Eh, bukan nempel-nempelin poster malah pacaran lu berdua.
Ya bang, ini kita udah mau pergi tempel ini.
Nih, udah selesai posternya.
John, kamu ngerasa nggak si Pur baru juga jadi ketua Agustusan aja udah sombong.
Cuy, maaf nih sebelumnya, cuy.
Kamu jangan marah ya.
Anterin bunga pulang.
Tunggu sebentar ya, Tati lagi bikin sayur.
Bukan, sayur bening.
Itu sih bukan sayur, daun-daunan rebus.
Bang, tanyain Mas Pur dong.
Ya kagak tahu.
Ntar abang tanyain dah.
Ya ntar habis makan.
Nah, Kang Tisna, stop.
Kok nggak ada lomba makan kerupuk untuk remaja sih?
Lomba makan kerupuk itu khusus untuk anak-anak.
Kalau gitu adain untuk Rum aja.
Kalau diadain lomba makan kerupuk untuk remaja, ntar kamu pasti jadi juaranya.
Wah, kamu jangan begitu, Pur.
Itu kamu sama saja dengan menuduh.
Kalau badannya yang sebesar neng bunga, orangnya pasti rakus.
tati bantuin ya bang
Ntar jatah abang habis dong.
Emang kenapa kalau cepet habis?
Biar abang cepet nanya Mas Pur.
Nanya apaan sih?
Ih, nanya ada lomba bikin kue apa enggak?
Gak ada, lagian kalau ada juga siapa yang mau ikut?
Nah, itu dia. Justru kalau nggak ada, kan Tati bisa jadi juaranya.
Bunga, ada apa?
Om Pur jahat, Bu.
Masa nggak ada lomba makan kerupuk untuk remaja?
Nanti biar ibu bilang sama bapak ya.
Papa masih lama pulangnya.
Ya kamu tunggu dong.
Sampai bapak pulang.
Pokoknya kalau nanti Agustusan gak ada lomba makan kerupuk, ibu nggak usah nyumbang.
Pak, masa nanti Agustusan nggak ada lomba makan kerupuk untuk remaja?
Biar nanti ibu yang urus.
Tadi kata ibu biar bapak yang ngurus.
Sekarang kata bapak biar ibu yang ngurus.
Yang bener siapa yang bakal ngurus?
Bapak yang urus.
Ning, nanti katong dua usul katong iko bagoyang balon.
Kamu aja deh yang usul ya, biar panitia boleh ikut lombanya.
Eh, bukan nempel-nempelin poster malah pacaran lu berdua.
Ya bang, ini kita udah mau pergi tempel.
ayo deh yuk
Mama belum tahu bisa nerima papa lagi apa kagak.
Sebelum mama mau berangkat ke rumah Babe, Papa juga bilang gitu.
Ya udah deh. Iya, ntar Mama pikirin.
Beh, Babe mau ikut lomba balap karung sama anak-anak?
Haji Murad sama Haji Sodik udah mau lawan gua.
Babe bikin malu aja.
Ya elah, tibang bikin malu aja lo ribetin.
Yang penting gua bisa senang mengenang masa lalu.
Iya, Babe senangnya karena Babe mau mejeng depan mertuanya Ojak, ya kan?
Ojak tadi nitip karung sama Mila.
Bikin ribet aja tuh anak ya.
Ini jangan tengah jalan.
Ah, jadi kalah kan?
Oh, barusan di sono.
Anterin gua ke si Ronron.
Saya bukannya mau protes.
Tapi saya cuma mau minta diadain lomba makan kerupuk buat remaja.
Soalnya poster lombanya udah jadi.
Kan bisa dikoreksi.
Kalau Pak Sopian mau.
Udah saya tempelin semua.
Ron, itu kalung buat gua.
Lah, dia malah lari.
Ke kanan dikit.
Saya udah lapor.
Sama ketua panitianya.
Kenapa minta ampun?
Maaf bang, kebiasaan.
Gua kagak jadi.
Minta diadain lomba panjat pinang.
Meluk gua. Iya, Bang.